Sebuah video merekam warga menghakimi MM, seorang pria yang diduga sempat menculik seorang bocah berusia 10 tahun di Gresik, Jawa Timur.
Meski sebagian warga berusaha melerai, sebagian warga lainnya yang sudah emosi terus menghajar MM hingga babak belur.
Beruntung petugas Polsek Cerme tiba di lokasi dan langsung mengamankan MM.
Polisi juga membawa MM ke Puskesmas Cerme untuk mendapatkan perawatan secara medis.
Warga juga sempat merusak mobil taksi online yang diduga digunakan untuk menculik bocah 10 tahun.
Menurut kesaksian warga, dugaan penculikan terjadi sekitar pukul 18.00 usai maghrib.
Saat itu korban yang masih kelas 5 SD sedang membeli jajan di sebuah toko desa setempat.
Tiba-tiba pelaku datang dan langsung menarik tangan korban.
Pelaku sempat membawa masuk korban ke kursi depan mobilnya.
Namun, korban berontak dan berhasil kabur.
Korban yang ketakutan spontan berteriak sambil menangis.
Dari keterangan terduga pelaku, ia mendapat pesanan dari seorang perempuan asal Bogor.
Jika berhasil menculik anak perempuan usia 1 sampai 10 tahun, ia akan diberi 30 juta rupiah.
Hingga Senin malam, petugas Polsek Cerme belum memberikan keterangan pers terkait kasus ini.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.